Seorang pria memeras dan mengancam kasir minimarket di Klaten, Jawa Tengah.
Menurut polisi, pada Selasa sore, tersangka melakukan pemerasan dan pengancaman.
Menggunakan senjata tajam pada 5 Januari lalu.
Saat itu tersangka masuk ke minimarket kemudian meminta uang kepada karyawan.
Sambil mengeluarkan senjata tajam jenis sabit.
Setelah merampas uang Rp800.000, pelaku kemudian kabur.
Berbekal rekaman CCTV dan penyelidikan pada Senin 13 Maret, polisi meringkus tersangka.
Menurut polisi, motif tersangka karena desakan ekonomi.
Sebuah rekaman kamera pengawas merekam kejadian saat seorang pria.
Datang dengan berjalan kaki masuk ke perkarangan sebuah masjid.
Di saat para jemaah Masjid Al-Ikhlas, Jalan Kalisari Raya Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sedang melaksanakan sholat maghrib Selasa malam.
Dalam hitungan detik, pelaku dengan cepat.
Mencongkel kunci kontak motor dan membawa kabur motor milik marbot masjid.
Atas kejadian ini, korban mengalami kerugian jutaan rupiah.
Dan sudah melaporkan kasus pencurian ini ke pihak RT setempat dan pihak kepolisian.
Pura-pura berteduh saat hujan, seorang pria di Jember, Jawa Timur.
Terekam kamera CCTV mencuri motor yang terparkir di depan toko aksesoris kendaraan.
Di Jalan Muhammad Suji, Kecamatan Banggalsari, Selasa sore.
Memanfaatkan kondisi toko yang sepi.
Menggunakan jas hujan dan tanpa melepas helm dengan santai melakukan aksinya.
Pemilik toko menduga pelaku sudah memantau kondisi dan aktivitas toko.
Tim Liputan CNN Indonesia.